Gua takut. Asal lu tahu, ini preman di sini nih anak buah gue semua.
Tinggal begini doang, kumpul. Lu tinggal pilih mau dibakar apa dikubur.
Tuh si Rodia tuh mau ke tukang sayur tuh.
Gue tahu nih dia emak pasti mau nyebar gosip nih. Percaya deh. Udah deh, Mi, nggak usah berprasangka buruk kayak gitu ah, nggak baik.
Udah cepetan deh, Umi juga mau belanja. Yuk cepetan.
Besok beli kursi roda yang baru ya, Rum. Oke. Duit Umi banyak kok, masa jalannya susah begini.
Tolong dong Mi, kalau bikin laporan ke jamaah masjid jangan kejam kayak gitu.
Ya namanya juga orang baru, maklumin aja. Kalau kita diusir, kita mau pindah ke mana?
Waalaikumsalam. Masya Allah. Siapa
Kalau keluarga ayah merasa terganggu. Coba Mpok bayangin saban hari keluarga Mpok tuh ribut terus. Dari masalah ayam jago sampai masalah anak.
Jangan mentang-mentang istri ustadz lah Umi. Jadi ngina banget ke orang susah.
Ya Allah, kok ayah jadi tertuduh begini? Ayah cuma lapor.
Kalau empok-empok itu ya menghargailah keluarga itu seperti apa, bertetangga itu seperti apa, Mpok.
Emang jago banget ngeles. Udah, nggak usah belanja di sini kalau udah dia. Eh, balik, balik, balik.
Sabar ya Umi. Allah tuh nggak tidur. Itu pengalaman ayah bertahun-tahun.
Balik aja yuk ah.
Umi gak jadi belanja deh.
Kalau gitu Rum duluan ya, Po.
Tumben-tumben banget tuh orang. Biasanya ikut nimbrung kalau lagi ada gosip anget.
Udah deh, Bu. Yang gituan gak usah dibahas.
Akhirnya Umi sekarang udah gak ada gosip lagi.
Artinya udah aman.
Jadi Umi tadi itu bukan mau belanja sayur, tapi Umi mau ngintipin orang-orang ngomongin Umi apa enggak, iya?
Ya iyalah, Umi kan harus ngecek apakah gosip Umi itu masih beredar atau enggak.
Ternyata sudah nggak beredar lagi.
yang beredar sekarang itu umi
Yang beredar sekarang ini gosipnya Umi Mariam.
Umi tuh segitunya banget sih ngawasin orang.
Penting itu, Rum. Terutama itu soal si Rodi ame si Sulam.
Nggak tahu aja lo, asal lo tahu aja Rum.
Si Rodia itu mulutnya tajem.
Ih, anak kurang ajar sama orang tua.
Si Rodia itu mulutnya setajam silet tahu.
Mulutnya manis lah.
Manis gula kali ah.
Suka ngeledek aja.
Selama ini kan saya selalu bantu Pak Haji.
Sekarang gantian dong timbal baliknya.
Pak Haji bantu saya dalam menghadapi musyawarah RW.
Bagaimana ki caranya?
Yang penting Pak Haji.
Bantu saya sama keluarga saya.
Tenang aja, Dun.
Gua kudu siap sedia di belakang lo.
Soalnya gua juga lagi kesel sama warga di sini.
Satu juga kagak ada hormat lagi sama gua nih.
Wah, ini baru pas nih setan ketemu genderuwo.
Eh, maksud lu apa? Setan sama genderuwo.
Kagak ada maksud apa.
cuman saran aja nih
Ini berdua nih bikin boy band.
Namanya The Jurik Band.
Manggungnya di kuburan.
Pas biar nyanyi kenceng ke seluruh kampung nih.
Kalau lu bukan adeknya Haji Muhyiddin.
Gua tendang lo, masuk rumah sakit diinfus lo.
Don, jangan ke rumah sakit.
Mahal biayanya, Dun.
Ntar gua yang kena biaya berobatnya.
Mending aja dikirim ke kuburan langsung dah.
Kita kubur di kebon.
Ini nih anak buah gue semua.
Tinggal begini doang, kumpul. Lu tinggal pilih, mau dibakar apa?
Semua teman-teman lu.
Lu kok jadi ciut gitu dengan ancaman si Mahmud?
Emangnya kelemahan lu sama daun kelor ya?
Enggak, Pak Haji. Kelemahan saya cuma satu, sama perempuan.
Saya gampang jatuh cinta, Pak Haji.
Masalah kita ame keluarga Haji Muhyiddin udah selesai.
Eh, ada masalah baru lagi.
Emang masalah baru apaan, Bang?
Nah itu masalah Umi Maryam sama keluarganya Kardun.
Hmm, iya, gue juga denger.
Katanya nih warga udah ngelaporin tuh ke RW.
Soal keluarga si Kardun yang selalu ribut katanya.
Ya rencananya ntar malam juga ada sidang di kantor RW.
Tadi di warung kopi, Joni juga denger.
Katanya Pak Kardun udah sekongkolan sama Pak Haji Muhyiddin.
Bakal tambah rusuh kayaknya nih.
Bang Mahmud juga udah khawatir.
Kalau partneran Pak Kardun sama Pak Haji Muhyiddin bakalan lebih kejam menzoliminya.
Menzolimi keluarga kita.
Ribut aja begini nih, gimana dong? Udah.
Makannya makan ikan, ntar ketularan.
Udah, berhenti, stop ya.
Gue juga jadi gak nafsu kalau makan nasi putih doang.
Nih, bandeng nih, bandeng nih, bandeng.
Mi, kita sekarang sudah punya partner yang kuat.
Kardun. Aman deh kalau bersekutu sama dia.
Dia kan jawara.
Sekutu apa sih, Bah?
Ya buat apa aja lah.
Jaga jaga kalau ada yang musuhan sama kita.
Emangnya siapa sih, Bah?
Yang mau musuhin keluarga kita?
Gak ada, Bah.
Ya kecuali kalau Abah emang sengaja cari musuh.
Rum, lu kok ngomongnya begitu sama Abah?
Sekarang Abah sekutuan sama jawara ugal-ugalan kayak Pak Kardun.
Apa niatnya? Pasti cari musuh kan?
Lo jangan langsung nuduh begitu dong sama abah lo.
Enggak, Mi. Rum itu bukan nuduh.
Tapi Rum khawatir banget.
Soalnya kan Abah sama Umi udah tahu.
Kalau Pak Kardun itu udah bikin keluarganya Umi Maryam jadi gak nyaman.
Belum lagi tetangga-tetangga sebelahnya.
Pada resah banget kan?
Dan Abah tahu nggak?
Masalahnya Pak Kardun ini mau disidang di kantor RW.
Abah akan datang untuk bela Kardun di depan RT RW.
Bah, buat apa sih, Bah?
Udahlah, gak usah ikut ikutan masalah orang.
Coba dengerin tuh nasihatnya Rumane.
Kalau Umi nih, Bah.
Gak bakalan mau musuhan sama siapa aja.
Umi kagak mau kena gunjingan orang lagi.
Umi mau hidup tenang dan damai.
Abah tuh harusnya ngedukung niatannya Umi.
Dan Abah juga harusnya ngaminin niatan baik Umi.
Kepikiran kalau kita pindah aja dari sini ngontraknya.
Saban hari denger kayak begini kagak enak hati.
Kita kan yang lebih dulu tinggal di sini, Mi.
Seharusnya mereka dong yang ngertiin kita.
Nah, mereka tuh kagak bisa diajak ngomong.
Kesian sama Mas Saro kagak bisa istirahat.
Lama-lama juga bisa kok, Mi.
Kalau Saroh lagi denger ribut-ribut dari tetangga.
Saroh sambil salawat aja ya.
Kayak yang dibilang Umi kemarin.
Ya Allah, Fahri itu apa lagi? Ya Allah.
Coba ada Abah di sini ya.
Kalau begini biar Farid aja yang negur ya, Mi.
Astagfirullahaladzim, Pok.
Ini kenapa sih pada ribut mulu?
Gak usah ngurusin urusan gue deh.
Hormatin kita dikit apa sih?
Yang nyuruh adek lu sakit siapa? Hah?
Kalau sakit dirawat di rumah sakit, jangan di rumah dong. Nah, lu ngapain masih di situ, ha? Ngapain nontonin gue? Lu mau bantuin gue? Mendingan lu masuk. Kalau
Kagak lu pulang sono.
Makan.